Gubernur Bali Wayan Koster kembali menolak kehadiran kontingen Israel di Pulau Bali.
Sebelumnya pada bulan Maret lalu, I Wayan Koster mengirim surat resmi kepada Kemenpora.
Surat itu berisi penolakan tim Israel hadir saat drawing Piala Dunia U20 di Pulau Dewata.
Menurut Koster, penolakannya berdasarkan kebijakan politik Israel yang bertentangan dengan kebijakan politik Indonesia.
Penolakan Koster berbuntut panjang.
Imbasnya, Indonesia gagal menjadi penyelenggara Piala Dunia U20.
Publik kembali dikejutkan pada Rabu 5 April 2022.
Pagelaran ANOC World Beach Games 2023 Agustus nanti di Pulau Bali terancam batal.
Gubernur Bali Iwayan Koster menolak kehadiran kontingen Israel di ajang multi cabang tersebut.
Alasannya pun masih sama.
Penolakannya berdasarkan kebijakan politik Israel yang bertentangan dengan kebijakan politik Indonesia.
Kamu lihat gubernurnya begini aja udah.
Orangnya kecil, tapi khasiatnya besar.
Tim Israel pun ditolak.
Mana ada berani.
Cuma Gubernur Bali yang bisa.
Menanggapi penolakan tersebut, Menpora Dito Ariotedjo menyatakan bakal bertemu Gubernur Bali I Wayan Koster.
Untuk membicarakan World Beach Game 2022.
Di ajang multi cabang tersebut, kontingen Israel sudah lolos dalam dua cabang olahraga.
Dengan lokasi pertandingan.
Langsung di Bali, keberlangsungan ajang ini menjadi dipertanyakan.
Ini yang akan kita komunikasikan kembali dengan Gubernur Bali khususnya.
Karena memang untuk ANOC itu Israel udah lolos di dua cabur.
Jadi ya ini akan rencana dalam minggu-minggu ini saya akan menemui Pak Gubernur.
Dan juga berkoordinasi.
Ya, kita cari titik tengah yang terbaik agar ini bangsa kita ini tidak dipermalukan lagi.
Di redaksi CNN Indonesia Kamis sore menyebut.
Pihaknya tengah membangun komunikasi dengan pihak-pihak terkait.
Supaya ajang olahraga ketiga terbesar di dunia ini tetap terlaksana.
Okto menegaskan ajang olahraga harus digelar tanpa intervensi politik dan tanpa diskriminasi.
Ketika kita berurusan dengan U20, kita hanya berurusan dengan satu statuta FIFA.
Sekarang ada 14 cabang olahraga.
Ini adalah multi event.
World Beach Games merupakan kegiatan multi-event nomor 3.
Terbesar di dunia.
Akan ada 1.600 atlet yang melakukan, yang lolos kualifikasi.
Jadi mereka bukan serta-merta ikut, tapi mereka melalui proses kualifikasi.
Ada 1.600 nanti yang akan lolos dan akan bertanding di 14 cabang olahraga.
Sehingga kalau sekarang tiba-tiba kita tidak menyukai satu dan lain hal.
Ini kita harus cari solusi seperti apa.
Karena kita tidak boleh ada diskriminasi.
Sports, ini olahraga ini bukan politik.
Ajang World Beach Games 2023 rencananya digelar di Bali pada 5 sampai 12 Agustus mendatang.
Multi event ini kemudian makin mendapat sorotan seiring pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Tim Liputan CNN Indonesia.